Sekarang aku sadar kalau kamu udah gak ada.
Walaupun hati aku ini sedih, kamu.
Bapak ini siapa? Saya suaminya. Lalu, Mas ini
Siapa? Dokter, dari tadi saya udah ngomong kan, kalau saya itu bukan suaminya Mbak itu, Dok. Saya ke sini cuma
Nolongin dia, saya cuma bawa dia. Dok, Dewinya mana, dok? Ada di dalam.
Dewi, kamu harus kuat ya. Kamu nggak boleh kenapa-napa, Wi. Kamu harus kuat. Ya. Sayang. Dewi, kamu dengar aku, Wi.
Kamu harus kuat demi anak kita. Sebaiknya kandungan ibu dikuret saja.
Enggak, Dok. Enggak, Andre. Saya nggak mau gugur.
Kandungan, tolong jangan, jangan, tolong pertahankan kandungan saya, dok, saya mohon.
Tapi resikonya sangat besar. Nggak apa-apa, Dok. Saya rela mati asalkan bayi saya selamat.
Semoga kalian akan menjadi pasangan yang bahagia sampai kakek nenek.
Minggir semuanya. Minggir. Ini
Semua salah Mama. Ini Mama yang tanggung semua dosanya buat kamu ya.
Kalau kamu begini terus, Sita akan menderita.
Kalau kamu masih nggak mau percaya.
Gali sampai malam.
Kita lihat ini sita kamu.
Jangan rusakin, Ma. Mama nggak rusak.
Sakit lagi ya. Mama jangan sakit lagi ya.
Mama jangan rusakin ya.
Sitanya udah tidur, Ma. Udah, sayang.
Tidur.
Sita udah meninggal, Ma. Sita udah tenang, sayang.
Sita udah tenang. Sita udah
Andre! Andre!
Kita.
Bawa anak saya ke rumah sakit. Bawa ke mobil. Cepat bawa ke mobil.
Mungkin aku udah membuat kamu itu sedih.
Dan membuat kamu itu gak tenang di sini.
Karena memang aku beranggapan kalau kamu itu masih ada.
Aku gak mau kamu itu meninggal.
Tapi sekarang.

Kamu udah gak ada.
Walaupun hati aku ini sedih, kamu gak ada.
Tapi sekarang aku.
Tahu. Dan aku akan.
Akuin kalau kamu.
Kamu udah meninggal.
Aku akan cari pengganti kamu.
Semua orang khawatir sama kamu.
Semua orang nyariin kamu.
Gak bisa kayak gini terus, Re.
Kamu gak boleh.
Kamu harus biarin Sita tenang.
Kamu harus bisa ikhlas.
Biarkan dia tenang di sana, Andre.
Tadi aku juga ada janji sama.

Aku gak akan.
Gak akan buat dia sedih lagi.
Aku aja dulu.
Kamu menghadiri sidang perceraian kita.
Kamu ceraiin aku.
Enggak, Andre, aku nggak mau kamu cerai sama kamu.
nggak lepasin aku dary

Dewi! No, aku mohon sama kamu.
Aku nggak mau cerai sama kamu. Aku nggak mau cerai sama kamu.
Cerai, kita cerai. Dewi. Aku nggak mau dicerai.
Ada apa ini, Pak?
Kenapa harus pakai kekerasan seperti ini?
Suami saya mau menceraikan saya tanpa alasan yang jelas.
Aku mohon, Andre. Aku mohon, aku nggak mau cerai.
sekarang ikut pak
Gak mau, aku nggak mau dicerai. Tenang.
Pak, tenang.
Apa semua ini nggak bisa dibicarakan dulu dengan baik-baik?
Kalau ribut-ribut seperti ini,
Kan gak enak juga dilihat orang.
Kasian dong sama ibunya.
Kelihatannya dia sangat mencintai Bapak.
Dan tidak mau bercerai.
Apa nggak sebaiknya diadakan mediasi dulu?
Didiskusikan dulu masalahnya bersama-sama.
Jangan langsung mau bercerai begini.
Aku sangat mencintai kamu, Ndre.
Tolong jangan ceraikan aku, Ndre.
Ibu bahagia, Wi.
Akhirnya kamu bisa bebas.
Kamu bisa keluar dari sini.
Iya, Bu, makasih.
Ini semua juga berkat doa dari ibu.
Dewi pamit ya.
Ibu pasti akan kehilangan kamu.
Kamu jangan sampai ada masalah lagi, ya.
Mudah-mudahan kita bisa ketemu lagi.
Dan Dewi janji.
Dewi akan coba bantu ibu.
Karena Dewi tahu ibu juga nggak salah.
ibu juga nggak salah
ibu juga nggak salah
Dewi pamit ya,
Kalau Dewi boleh tahu,
Siapa nama suami dan anak-anak Ibu?
Siapa tahu Dewi bisa ketemu.
Nama suami ibu.
Udah lah, Wi. Gak usah.
Ikhlas. Mungkin.
Memang sudah takdir ibu.
Ada di sini terus.
Kalau itu memang.
Kemauan ibu.
Bakal sering.
Ibu juga senang, Wi.
Bisa punya anak seperti
Makasih ya, Bu.
Dewi bakal kangen sama ibu.
Dewi pamit ya, Bu.
Ini benda kesayangan ibu.
Buat kamu ya.
Ibu jaga diri baik-baik ya.